Melalui sambungan telepon sudah ada anggota Komisi 1 DPR RI Muhammad Farhan.
Mas Farhan, selamat malam.
Selamat malam, apa kabar?
Baik, Mas Farhan, yang kurang baik kabarnya adalah sepertinya yang ada di dalam TVRI sekarang.
Tapi sebelumnya saya mau konfirmasi terkait dengan penyegelan yang dilakukan oleh beberapa mungkin karyawan TVRI terhadap ruangan dari Dewan Pengawas.
Seperti apa sejauh ini, Mas Farhan?
Saya mengetahui masalah penyegelan ini memang sejak semalam saya dapat informasi dan kemudian saya berkomunikasi dengan para karyawan tersebut.
Dan mereka kemudian menjelaskan itu sebagai bentuk protes.
Maka disarankanlah saat itu juga untuk langsung dibuka karena bagaimanapun juga itu malah akan memperuncing situasi.
Jadi tadi pagi sudah dibuka lagi dan.
Kantor Dewan Pengawas masih bisa digunakan lagi.
Karena bagaimanapun juga kita tidak mau konflik manajerial antara Dewan Pengawas dengan Direktur Utama ini meluas menjadi konflik antar karyawan.
Jadi sebetulnya kami memandang ini konflik manajerial.
Ini memang sebatas hanya konflik manajerial kah?
Per 16 Januari artinya status dari Helmi Yahya.
Mas Helmi ini kan sudah mantan nih.
Mantan direktur TVRI kan per 16 Januari kemarin.
Sudah diberhentikan kalau pada bulan Desember kan sementara.
Tapi kan yang jadi pertanyaan publik sebenarnya ada apa sih antara Dewan Pengawas kemudian dengan Helmy Yahya pada saat itu sebagai Direktur Utama TVRI?
Kalau kita lihat juga perjalanannya cukup panjang.
Kayak waktu itu banyak di screen cap percakapan di WhatsApp group.
Yang menyatakan A, B, C, D, E sampai Mas Helmi juga punya statement sendiri gitu.
Ada apa sih sebenarnya di dalam ini gitu?
Kalau mau kita lihat sebagai orang awam, termasuk saya masih awam lah ya.
Kan aneh bahwa dewan direksi diangkat oleh dewan pengawas.
Ketika Dewan Pengawas mengangkat Dewan Direksi, melaporkan kepada DPR RI.
Nah, teman-teman di DPR RI, termasuk Ibu Mutia Hafiz sebagai ketua Komisi 1 sekarang.
Dan waktu itu masih anggota Komisi 1.
Justru menanyakan ulang kepada dewan pengawas.
Bapak-bapak dan Ibu Dewan Pengawas.
Sudah yakinkah dengan pilihannya Dewan Direksi, yaitu Bapak Helmi Yahya dan kawan-kawan pada tanggal 27 November 2017 ini.
Mereka bilang yakin.
Karena memang tujuannya memajukan TVRI.
Nah, jadi ketika sekarang mereka mengalami konflik, kita kan bertanya-tanya.
Lah, ini kok yang milih malah berkonflik dengan yang dipilih.
Padahal saat milih kan nggak ada unsur pemaksaan kan?
Nggak ada intervensi juga dari partai mana pun, dari penguasa mana pun gitu ya.
Karena waktu itu juga masih jauh dari tahun tahun politik gitu.
Nah, jadi itu satu yang jadi pertanyaan.
Nah, pertanyaan kedua berikutnya adalah sekarang ini di persepsi masyarakat sebagai orang yang nonton TV.
TVRI dianggap sudah membaik.
Banyak yang beranggapan seperti
Itu.
Bahkan di survei AC Nielsen pun ada beberapa momen di mana TVRI masuk 10 besar untuk sharing mingguan.
Artinya kentara dan cukup diakui lah oleh publik kan?
Dan terukur kenaikannya.
Nah, kalau memang semuanya lebih baik, kenapa jadi berantem dan saling memecat ya?
Itu pertanyaan jadinya.
Mas Farhan, sebelumnya artinya gini.
Itu pernah ditanyakan tidak?
Kan pernah ada mediasi dengan Kominfo, ya kan?
Artinya kalau memang ada konflik ya tolong diselesaikan.
Secara baik-baik karena TVRI, mengingat TVRI adalah lembaga penyiaran publik gitu.
Apa hasil dari mediasi?
Waktu itu kan pernah sama Kominfo apa gitu.
Jadi mediasi itu dilakukan 2 hari setelah keluarnya surat penonaktifan.
Waktu itu inisiatifnya datang dari Menkominfo.
Yang hadir waktu itu pimpinan Komisi 1.
Dan beberapa anggota Komisi 1 termasuk saya.
Direktur utama TVRI, ya, bukan dewan direksi.
Dan dewan pengawas.
Jadi beberapa orang anggota Dewan Pengawas.
Orang kalau nggak salah.
Berkumpullah kita dalam suasana yang sangat informal.
Waktu itu kesepakatannya satu, bahwa penonaktifannya dianggap tidak berlaku.
Karena kita memerlukan direktur utama untuk.
Mengoperasionalkan TV RI.
Kedua, direktur utama berkewajiban dalam waktu 30 hari sejak 4 Desember.
Menjawab surat pertanyaan dari Dewan Direksi.
Maka kemudian dijawab oleh dia.
Dikirim jawabannya pada tanggal 19 Desember.
Dan kemudian juga.
Dari kesepakatan di mediasi itu.
Kan namanya mediasi artinya apa pun jawaban dan pernyataan dari para pihak yang sedang berseteru ini.
Agar dikonsultasikan dengan mediatornya.
Yaitu Menteri Kominfo dan Komisi satu.
dua belas desember dikirimlah itu
Setelah dikirim dan diterima.
Maka kita menunggu hasil.
Tinjauan dan jawaban dari mereka.
Jadi kemudian kita menunggu.
Dilalah yang keluar dari dewan pengawas itu justru adalah langsung surat pemecatan.
Tidak diterimanya penjelasan dari Dewan Direksi.
Nah, ini tentu saja menimbulkan pertanyaannya kan gini.
Eh, tar dulu.
Kan kita udah sepakat untuk melakukan mediasi ya.
Bahwa mediasinya tidak berjalan.
Kok para mediator nggak diajak ngobrol nih sama dewan pengawas?
Ada apa ya?
Sehingga kita semua sama-sama bingung.
Ini keputusannya langsung jadi begini kenapa ya?
Padahal pada hari Selasa tanggal 14 itu kita sudah bersepakat untuk mengajukan undangan.
Kepada Dewan Pengawas untuk melakukan rapat dengar pendapat pada tanggal 21.
Jadi harapan kita.
Jangan ada tindakan apa-apa sebelum tanggal.
Sudah ada Kominfo sebagai mediator, kemudian DPR juga sebagai mediator duduk.
Tapi hasilnya ya fungsi mediator tuh yang kemarin tuh apa kan?
Nah, yang paling simple.
Dasar pembuktian pemecatan ini apa?
Apakah betul informasi-informasi di luar sana yang berkembang bahwa terkait apa ada beberapa
Program yang kayaknya anggarannya terlalu besar, biayanya terlalu besar, kemudian rebranding.
Yang nggak sesuai dengan TVRI.
Walaupun rebranding itu diamini atau direspon positif oleh publik terhadap rebranding TVRI.
Ini kalau kita lihat dari apa yang sedang dijadikan sebagai dasar pemecatan ini, tentu.
Kita harus melakukan tinjauan hukumnya ya.
Karena lembaga.
Negara kalau bikin keputusan mesti ada dasar hukumnya.
Ini sedang dilakukan.
Dilakukan dulu tinjauan hukumnya.
Memang secara kewenangan sesuai dengan peraturan pemerintah nomor 13 tahun 2005, Dewan Pengawas.
Boleh memecat dewan direksi karena tidak diterimanya apa namanya, tidak diterimanya jawaban dari dia gitu ya.
Jadi sebetulnya apa yang diputuskan oleh Dewan Direksi ini, apa yang diputuskan.
Dewan pengawas ini sebetulnya kita masih melakukan.
Upaya untuk melakukan yang namanya peninjauan dasar hukum.
Baik itu.
ada kemungkinan mas helmy balik lagi
Balik lagi. Undang-undang penyiaran, undang-undang ASN, dan undang-undang yang terkait lainnya.
Ini undang-undang lumayan banyak nih yang kita sedang lakukan peninjauan ya, satu itu.
Nah, tapi kalau dilihat dari masalah alasan program dan lain-lain, kan pertanyaannya sangat simpel.
Pertanyaannya adalah kalau memang yang dimasalahkan adalah Liga Inggris, ya.
Karena yang dimasalahkan Liga Inggris kan.
Kenapa Liga Inggris ditayangkan?
Oke, kalau memang itu yang dimasalahkan, kenapa waktu peluncuran program Liga Inggris itu?
Anggota dewan pengawas datang.
Ikut menyaksikan. Satu, iya kan?
Jadi artinya kalau memang mereka tidak efektif saat itu juga dong ditegur.
Atau dicegah, tidak boleh ada peluncuran itu.
Nah, khusus untuk Liga Inggris ini.
Karena TVRI membelinya dari Mola TV, maka harganya sebetulnya tidak mahal.
Miliar rupiah kalau nggak saya selama satu tahun.
Tentu pertanyaannya adalah kenapa nggak beli Liga Indonesia aja?
Mas Farhan, kita harus potong dulu karena kita harus jeda azan maghrib terlebih dahulu.
Monggo, monggo. Silakan, silakan.
Ya, mungkin kita akan bahas di minggu depan mungkin dialog ini karena panjang sekali.
Jangan sampai ekses dari sengkarut yang ada di internal ini membuat lembaga penyiaran publik seperti TVRI ini seperti benang kusut di mata Indonesia ya.
Kita mungkin akan sediakan waktu yang lebih panjang lagi minggu depan ya. Semangat karyawan.
Ya, tanggal 21 Januari kita akan RDP.
Oke, 21 Januari ya. Terima kasih sekali lagi, Mas Farhan.
Sudah bergabung dengan Connected malam hari ini.